Sejumlah warga yang tengah berolahraga panik saat kebakaran melanda Tribun Stadion Singaperbangsa Karawang Senin sore.
Api diduga berasal dari pembakaran sampah rumput yang kemudian merembet ke bangunan stadion.
Kebakaran terjadi di sebelah utara tribun Stadion Singa Perbangsa Karawang, Senin sore.
Kebakaran ini sempat membuat panik sejumlah warga yang tengah berolahraga di dalam stadion.
Beberapa warga bahkan berhamburan keluar karena khawatir kebakaran akan merambat ke bangunan lain.
Menurut salah seorang warga, kebakaran terjadi akibat pembakaran sampah rumput yang dilakukan oleh salah satu petugas stadion.
Satu unit mobil pemadam kebakaran dikerahkan untuk memadamkan api.
Beruntung tidak ada korban jiwa maupun luka dalam kebakaran ini, namun kerugian ditaksir mencapai belasan juta rupiah.
Kebakaran di Stadion Singaperbangsa Karawang ini sebelumnya juga pernah terjadi.
Dian Firmansyah, Karawang.